Hampir setiap saat tangan Ipan Gunawan selalu menggenggam botol berisi bensin.
Menurut orang tuanya, sudah 3 tahun terakhir bocah laki-laki berusia 12 tahun itu.
Kecanduan menghirup aroma bensin.
Menurut orang tuanya, Ipan mulai kecanduan sejak 2020 lalu.
Berawal ketika Ipan diminta bapaknya membeli bensin eceran.
Selama perjalanan dari lokasi penjual bensin hingga rumah yang berada di Desa Ciwareng,
Kecamatan Babakan Cikao, Purwakarta.
Ipan selalu menghirup aroma dari bensin yang dibawanya.
Sejak saat itu, ia selalu menuntut ada bensin di sekitarnya.
Begitu parahnya kebiasaan itu hingga Ipan tidak mau sekolah.
Ia tidak mau jauh-jauh dari bensin.
Ia putus sekolah di kelas 3 SD.
Selain itu, kondisi kesehatannya juga terganggu.
Ipan menjadi sulit diajak berkomunikasi meski saat ini kondisinya sedikit membaik.
Setelah menjalani pengobatan.
Tiap hari nggak pernah lepas.
Lepas-lepas kalau udah mau makan.
Kalau mau tidur tuh baru lepas.
Nanti kalau bangun diambil lagi, diisap lagi. Gitu.
Orang tua Ipan sebenarnya ingin sekali mengobati anaknya.
Mereka ingin anaknya tumbuh normal.
Namun kondisi ekonomi yang terbatas membuat orang tua Ipan tidak bisa berbuat banyak.
Menanggapi hal itu,
Pemerintah Purwakarta menyatakan akan membantu dengan mengirim tim medis khusus untuk menangani Ipan.
Nanti kita akan kirimkan tim medis ke rumahnya untuk pengecekan.
Kalau itu misalkan perilaku yang memang diakibatkan dari dampak secara psikologis.
Tentunya sesuai dengan ilmunya.
Tentu kita berharap ada penanganan yang bisa dilakukan dari Rumah Sakit Bayu Asih.
Bupati juga mengimbau agar orang tua selalu waspada dan mengawasi perilaku anaknya.
Peristiwa seperti ini seharusnya tidak dibiarkan.